Prestasi membanggakan diraih seorang pelajar SMP Negeri 1 Kota Surabaya.
Raihan berhasil menyabet juara satu kejuaraan dunia robot sumo dalam World Robot Games 2018 di Filipina.
Ia mampu menyingkirkan 300 peserta pelajar dari 7 negara. Raihan Maheswara, siswa kelas 1 SMP Negeri Surabaya ini berhasil menyabet gelar juara 1 World Robot Games 2018 kategori Sumobot Junior di Tagaytay City, Filipina, Oktober lalu. Raihan merakit
Robot sumo otomatis yang dilengkapi sensor untuk mendeteksi garis.
Serta robot sumo manual yang digerakkan menggunakan remote berbahan stik bekas.
Robot Raihan diciptakan menyerupai kendaraan tempur tank dan berfungsi mendorong lawannya hingga keluar garis putih. Bisa bergerak menggunakan RC dan ada juga yang
Atas prestasi internasional ini, pihak sekolah berencana semakin mendorong siswanya berinovasi dalam bidang robotika.
Sekolah memberi dukungan penuh, memberi dorongan penuh untuk anak-anak yang akan mengikuti lomba.
Baik tingkat kota, tingkat provinsi, nasional maupun internasional.
Dalam lomba World Robot Games 2018 di Filipina itu, Raihan berhasil menyingkirkan 300 pesaingnya dari 7 negara di dunia.
Wahyu Pratama, Surabaya.